Menjadi tua bukan berarti berhenti berkarya dan berusaha. Memanfaatkan lahan di samping rumah.
Pasangan suami istri Umar Sanusi dan Siti Aminah, warga desa Genukwatu, Kecamatan Ngoro, Jombang, Jawa.
Timur mengisi masa tua dengan membudidayakan jamur tiram. Siti Aminah mengaku memilih usaha.
Menanam jamur pada usia senja, selain karena pekerjaannya ringan, hasilnya pun cukup.
Menjanjikan. Untuk perawatan sehari-hari, dirinya tinggal menyiram air ke backlog dan dari
Backlog, pasutri ini bisa memanen 10 kg jamur. Di samping perawatannya mudah, terus nggak butuh.
Tempat luas, di samping itu buat usaha orang-orang tua gitu. Kini, pasutri ini sudah menghasilkan.
Ribuan backlog jamur. 1 kilogram jamur tiram dijual Rp14.000.
Selain dibeli oleh pedagang sayur keliling, jamur ini diambil oleh pengepul yang akan.
Didistribusikan ke sejumlah pasar di Jawa Timur. Sementara itu di Tuban, Jawa Timur, seorang ibu
Rumah tangga mampu meraup penghasilan dari pembuatan sabun organik. Dialah Retno Wulan.
Noviana, warga Desa Demit, Kecamatan Jatirogo, Kabupaten Tuban. Sejak 8 bulan terakhir,
Wanita 37 tahun ini membuat sabun organik di sela-sela kesibukan mengasuh anak dan mengurus.
rumah produk perawatan kulit ini dibuat oleh pemerintah jawa timur dan juga pemerintah jawa timur yang
Dibuat secara manual dengan menggunakan peralatan rumah tangga. Berawal memiliki masalah kulit yang
Sensitif, dia mencoba membuat sabun organik yang ia butuhkan. Namun tak disangka, teman-temannya.
Berminat hingga akhirnya ibu dua anak ini menjadikan sebagai ladang bisnis. Belajarnya.
Saya online dengan mentor di luar negeri maupun lokal. Nah, ini kalau untuk saat ini dalam satu hari.
Mampu memproduksi berapa? Satu hari 43 pieces.
Bisa lebih sesuai permintaan. Terdapat tiga varian sabun organik buatan Retno, antara lain madu, kopi, dan
Susu. Retno menjual sabun seharga Rp45.000 per kemasan, sedangkan untuk reseller dijual
Rupiah dengan minimal pembelian 15 kemasan. Pesanan pun juga datang dari berbagai kota.
Seperti Batam, Jakarta, Semarang, dan Malang. Tim Liputan CNN Indonesia.